Kecelakaan membuat sejumlah bagian mobil rally yang ditumpangi Ketua MPR Bamsoet dan pembalap nasional Sean Gelael hancur.
Kerusakan paling parah terlihat di bagian belakang mobil.
Badan mobil penyok sementara bagian kaca pecah.
Bamsoet dan Sean selamat dari kecelakaan maut tersebut.
Wakil Ketua Umum Partai Golkar itu pun bersyukur begitu keluar dari mobil pasca insiden kecelakaan maut.
Bamsoet bahkan tetap melanjutkan kegiatan usai insiden dengan mengikuti drifting bersama drifter nasional Akbar Rais.